Petugas gabungan dari kepolisian dan Dinas Sosial Selasa siang menggelar razia PSK di sejumlah warung kawasan Sungai Brantas, Kabupaten Mojokerto.
Dari razia ini petugas mengamankan 3 PSK dan sepasang remaja yang diduga berbuat mesum. Sepasang remaja warga desa Perning dan Jetis, Kabupaten Mojokerto terjaring razia petugas saat keluar dari kamar sebuah warung di Desa Tanjungan, Kecamatan Kemlagi, Mojokerto. Awalnya mereka menolak untuk dibawa petugas, namun setelah dibujuk, keduanya bersedia dibawa ke kantor.
Juga menjaring dua PSK yang sedang menunggu tamu dari sejumlah lokasi razia.
Diduga razia bocor sehingga banyak PSK kabur dan sejumlah warung memilih tutup.
Wanita pekerja seks komersial mengaku terpaksa terlibat dalam prostitusi karena faktor kebutuhan ekonomi.
Sudah berapa lama kerja seperti ini, Mbak?
Kenapa sih Mbak kerja seperti ini, Mbak?
Ya, hitamnya si Pika.
Seluruh PSK yang tertangkap.
Dibawa ke Dinas Sosial Kabupaten Mojokerto untuk mendapat pembinaan dan pendataan.
Kita menyisir di utara sungai, khususnya di daerah Gawar, itu di Randu, Randu termasuk di Jetis.
Yang di sungai selatan sungai itu di daerah Mojosari, Darat Jati 1.
Rencananya razia serupa akan terus dilakukan untuk meminimalisir kawasan hitam di Kabupaten Mojokerto.